Bicara mengenai Masjid Istiqlal, ada cerita tersendiri yang memang mungkin pemirsa maupun kami tidak ketahui.
Masjid Istiqlal Jakarta tak hanya menjadi simbol umat Muslim Indonesia.
Masjid terbesar di Asia Tenggara ini dibangun dengan semangat kemerdekaan yang mengiringi perjalanan bangsa. Ya, pada masjid ini predikat Masjid Pemersatu Bangsa pun tersemat. Sejarah bangsa ini tak akan

Jadi beberapa banyak ilmuwan-ilmuwan Muslim memberikan kontribusi terhadap rumah-rumah ibadah agama-agama lain juga kan. Jadi Islam itu pembaca apa, umat Islam Indonesia itu pembaca sejarah. Nah, kami juga membaca bahwa salah satu ketakjuban mereka, tamu-tamu asing itu, ialah besarnya masjid itu. Nah, ini ada masjid seperti ini kokoh, tidak ada satupun kayu di dalamnya, semuanya besi-besi di atas itu kan. Jadi kokoh sekali, sangat maskulin, sangat tangguh, itu lambang.
Masjid Istiqlal. Dalam perjalanannya, pembangunan Masjid Istiqlal sempat tersendat. Sejak direncanakan tahun 1950 sampai 19.
Pembangunannya tak mengalami banyak kemajuan.
Lantaran masalah dana dan situasi politik yang kurang kondusif.
Tahun kemudian Masjid Istiqlal selesai dibangun dan diresmikan.
Oleh Presiden Soeharto pada 22 Februari 19.
Semangat nasionalisme pun berpadu dengan filosofi religi.
Yang dibangun dengan biaya 7 miliar rupiah ini.
Masjid Istiqlal dibangun lima lantai.
Sebagai simbol dari pondasi utama umat.
Yakni rukun Islam.
Diameter kubah yang panjangnya mencapai 45 meter.
Melambangkan tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Tinggi menara yang mencapai 6.666 cm.
Adalah representasi dari jumlah keseluruhan ayat Al-Quran.
Di samping Istiqlal itu ada.
Gereja besar katedral.
Ini dua rumah ibadah yang besar.
Berdampingan, itu juga simbol toleransi.
Yang sangat penting di Indonesia.
Salah satu faktor yang menjadi.
Pemersatu bangsa ini adalah.
Masjid Istiqlal itu sendiri.
Masjid Istiqlal itu merangkum seluruh.
Golongan-golongan umat Islam di Indonesia.
Entah itu Nahdlatul Ulama.
Entah itu Muhammadiyah, entah itu Al-Wasliyah.
Ada 64 ya ormas-ormas Islam.
Masjid Istiqlal itu adalah masjid bersama.
Siapa pun, mazhab mana pun boleh masuk di Masjid Istiqlal.
Islam adalah rahmat bagi semesta.
Islam mengajarkan toleransi dan keterbukaan.
Pesan inilah yang membuat pengunjung dan ribuan turis.
Tak pernah surut mendatangi Masjid Istiqlal setiap bulannya.
Yeah, it's quite unique.

Yeah, it's quite amazing.

And I just thought it was.
Amazing that the two

So for me, yeah.
I think it's a great symbol of togetherness.
Saya merasakan nyaman, dingin, tenang, adem ya.
Dan saya bisa berzikir, bisa berdoa dengan tenang.
Dan bisa konsentrasi.
Dan saya juga ya.
Kalau banyak masalah saya juga sering ke Masjid Istiqlal.
Dan alhamdulillah sering saya lakukan.
Apabila ada masalah dan sering masalah itu cepat selesai.
Istiqlal yang dalam bahasa Arab berarti merdeka ini.
Lahir sebagai perwujudan rasa syukur atas kemerdekaan bangsa.
Masjid.
Istiqlal terbuka bagi siapa pun yang ingin melihat Islam.
Dan nilai kebangsaan Indonesia saling mengisi.